Ini adalah penampilan Putri Ariani bersama penyanyi Leona Lewis di panggung final AGT 20.

Mereka duet dengan menyanyikan lagu berjudul Run.
Penampilan ini terjadi sebelum hasil voting diumumkan.
Namun impian Putri Ariani untuk keluar sebagai pemenang America's Got Talent 2023 akhirnya pupus.
Dalam hasil voting yang diumumkan pada Rabu malam atau Kamis pagi waktu Indonesia,
Hasil voting menunjukkan Putri berada pada posisi keempat.
Para penonton pun kecewa ketika mendengar info tersebut dengan menyorakan kalimat "Bu."
Tak hanya di studio tempat berlangsungnya acara, kekecewaan juga terjadi di dunia maya.
Sejumlah netizen mengungkapkan kekecewaan.
Mereka karena Putri hanya menduduki posisi keempat.
Simon Cowell, salah satu juri AGT yang memberikan Golden Buzzer kepada Putri mengungkapkan.
Meski Putri tak berhasil menjadi pemenang, ia merupakan seorang penyanyi yang luar biasa.

Pencapaian Putri Ariani ini merupakan yang tertinggi.
Oleh kontestan Indonesia di AGT.
Sebelumnya ada Secret Riana yang hanya mampu mencapai perempat final pada tahun 2018.